Nama saya Ari Priastuti, saya di sini selaku koordinator lapangan di Makam Keputih.
Selama saya menjabat di sini, dulu sebelum pandemi sih mungkin agak longgar sedikit.
Tapi setelah pandemi ini, pekerjaan semakin banyak.
Pekerjaan tidak mengenal waktu, jadi kita bekerja 24 jam.
Kalau dikatakan berat, memang berat sekali.
Karena apa? Nggak kenal waktu. Kalau
Arik Priastuti, sosok perempuan yang berperan penting dalam kelancaran proses pemakaman ribuan jasad di makam Keputih.
Melalui koordinasinya, 39 petugas TPU Keputih bekerja.
Menyiapkan lubang-lubang pulasara bagi warga Surabaya yang meninggal dunia.
2 tahun ia mengabdikan diri sebagai
Koordinator Tempat Pemakaman Umum Keputih Surabaya.
Ibu dua anak ini tak pernah menduga tugas barunya di TPU Keputih pada awal 2020 disambut dengan badai virus corona.
Tugas baru yang awalnya ia anggap biasa saja, kian hari kian berat.
Saat kasus kematian akibat virus corona meningkat, dalam sehari Arik harus mengkoordinasikan hampir 100 lubang makam untuk digali.
Pekerjaan datang seperti tanpa henti.
Namun Arik sadar tugas harus tetap ditunaikan.
Perasaan lelah, takut dan kesal kerap merasuki jiwanya.
Namun, saat menyaksikan keluarga korban COVID-19 yang membutuhkan pertolongan saat pemakaman,
Rasa kemanusiaannya menolak menyerah.
Manusiawi ya. Ya itu tadi saya kan cerita, kalau dulu waktu-waktu pandemi mulai awal gitu mau berangkat kerja itu rasanya kok berat sekali ya.
Tapi lama kelamaan karena saya bisa menolong orang-orang yang sedang kesusahan.
Dan saya bekerja dengan ikhlas itu tadi.
Akhirnya saya juga enak-enak aja, enjoy-enjoy aja untuk bekerja.
Abu Asan, salah seorang petugas kebersihan di TPU Keputih,
Mengaku kagum pada kinerja Ari.
Menurutnya, Arik sosok yang tegas dan komunikatif.
Koordinasi yang baik dari Arik.
Membuat pekerjaan petugas TPU Keputih lebih mudah.
Sekarang ini lebih digiatkan lagi.
Dikarenakan ada pemakaman COVID.
Kita kerja dengan ekstra.
Tidak boleh harus apa, misalnya nyantai-nyantai itu nggak bisa.
Soalnya ini semakin lama semakin luas.
Arahannya memang bagus.
Agar supaya tempat kita kerja ini bisa sebaik-baik mungkin gitu.
Ari kerap tersentuh menyaksikan puluhan petugas TPU Keputih yang bekerja tanpa henti.
Tapi ia tak dapat berbuat banyak.
Dalam hati kecil Arik berharap pandemi segera berakhir.
Dan meminta kepada masyarakat agar mentaati protokol kesehatan.
Terutama saat proses pemakaman.
Ia meminta tak ada keluarga yang nekat mendekat ke lubang saat jenazah akan dimakamkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.